Kita ke informasi selanjutnya. Untuk mengendalikan penularan COVID-19 di stasiun dan gerbong kereta rel listrik.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta menyiagakan 50 bus sekolah gratis.
Bus gratis ini ditujukan bagi penumpang KRL yang menuju daerah penyangga ibu kota.
Seperti Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Salah satu fokus pengawasan Pemprov DKI Jakarta atas potensi penularan COVID-19.
Setelah PSBB transisi diperpanjang adalah operasionalisasi kereta rel listrik.
Gubernur Anies Baswedan menilai KRL menjadi area yang rentan terhadap terjadinya penularan.
Karena merupakan moda transportasi rakyat yang murah.
Salah satu upaya untuk mengendalikan jumlah penumpang agar tidak membeludak di gerbong kereta.
Dinas Perhubungan DKI menyiagakan 50 unit bus yang ditempatkan di 5 stasiun.
Yaitu Stasiun Manggarai, Tebet, Juanda, Tanah Abang, dan Sudirman.
Di Stasiun Sudirman disiapkan 6 unit bus, 4 bus dengan tujuan Terminal Baranang Siang Bogor,
Dan 2 bus dengan tujuan Terminal Depok.
Kapasitas bis ini sebenarnya 30, tapi karena protokol kesehatan kita 15 penumpang pada satu bis.
Kemudian yang berikutnya ingin saya sampaikan bahwa nanti di Senin pagi.
Kita mengerahkan 50 unit pada satu stasiun saja, yaitu di Bogor, untuk menuju 5 stasiun yang ada di Jakarta.
Ali Murtado menambahkan bus-bus ini untuk sementara dioperasikan pada Senin dan Jumat.
Hal ini dilakukan selain sebagai uji coba, sekaligus mengidentifikasi demand penumpang.
Yang cenderung ramai, khususnya pada pagi hari pada awal pekan dan sore hari di akhir pekan.
Sih on time mau cuma waktu juga pernah aku cuma 5 orang tapi langsung jalan-jalan aja.
On time sih biasanya, nggak nunggu penuh dulu.
Kan kalau misalnya Sudirman Bogor tuh emang kalau reguler biasa pun emang nggak ada.
Nah, semoga diadain lah supaya biar enak juga kitanya.
Lebih nyaman sih ya, lebih nyaman daripada naik kereta ya. Harapannya sih.
Ada terus ya, mungkin setiap hari mungkin lebih enak ya.
Tepat waktu sih, karena dia nginfokannya misalkan berangkat jam 5, tank jam 5.
Walaupun penumpangnya nggak penuh, nggak apa seperti itu.
Dan protokolnya juga berjalan dengan baik.
Jika permintaan warga yang akan menggunakan bus sekolah rute Jakarta-Bogor atau sebaliknya meningkat.
Unit pelaksana bus sekolah Dishub DKI telah menyiapkan 20 bus tambahan untuk diberangkatkan.
Bus gratis yang dipersiapkan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta ini adalah armada.
Moda transportasi yang dipersiapkan untuk mengatasi calon penumpang atau para penumpang.
Yang sekiranya akan membludak di gerbong kereta.
Nah, inilah yang dipersiapkan supaya penumpang di dalam gerbong kereta tidak akan menumpuk.
Dan mereka bisa menggunakan moda transportasi alternatif yang sudah dipersiapkan secara gratis.
Secara gratis yang akan melayani calon penumpang di beberapa wilayah penyangga di ibu kota.
Seperti misalnya Bogor, Bekasi, Depok, Tangerang, dan juga Tangerang Selatan.